Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa merespons peristiwa cekcok antara seorang wanita.
Yang mengaku sebagai keluarga Jenderal Bintang 3 dengan politikus PDI Perjuangan Arteria Dahlan.
Di Bandara Soekarno-Hatta beberapa waktu lalu.
Ia mengatakan perkara tersebut saat ini tengah ditangani polisi militer.
Andika memastikan apabila ada anggota TNI yang terlibat, maka akan diproses secara militer.
Namun jika yang terlibat adalah warga sipil, maka kewenangan prosesnya di tangan Polri.
Kita telusuri pihak-pihak yang berada di video itu dan Komandan Pusat Polisi Militer sudah langsung mulai tadi malam.
Melakukan penelusuran dan tadi pagi sudah langsung berkoordinasi dengan Polres Bandara ya.
Ada Mas ya, Polres Bandara. Jadi kita sifatnya siap menerima laporan dari dua pelapor ini.
Ada apakah tekanan, dalam tanda petik tekanan atau apa pun juga yang dikeluhkan dan ingin dilaporkan, kami akan proses hukum.
Tapi ya memang kewenangan kami kan proses hukum terhadap anggota militer.
Kalau yang bukan anggota militer, biar masuk proses peradilan umum.
Sementara itu, Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi.

Dengan telah membackingi wanita yang mengaku sebagai anak Jenderal Bintang 3.
Yang terlibat cekcok dengan ibunda anggota DPR Arteria Dahlan.
Prasetyo menyebut menghubungi Arteria untuk membantu melakukan mediasi.
Sebelumnya ia mengatakan mendapat telepon dari seorang brigadir jenderal.
Yang mengaku suami wanita yang cekcok dengan Arteria.
Waktu hari Minggu, kira-kira jam 7 kan, kalau ada jam 6:30. Saya
Nggak tahu nomor telepon siapa, tiba-tiba menelpon saya.
Kalau saya nggak punya beban di kehidupan saya angkat ini nomor telepon ini.
Ya, terus Mas, saya Jamron gitu.
Mantan Dandim Jakarta Pusat.
Saya di BIN katanya.
Ada apa kok tumben lu nelpon gua? Saya bilang begitu.
Mas, tolong dong diinisiasi.
Saya dengan Arteria Dahlan itu aja omongannya. Anak.
Ya mungkin ada senggolan di atas pesawat dengan istri saya.
Terus apa mau ya? Kemudian mas kita.
Saya meminta permintaan maaf lah, damai lah, kasarnya seperti itu.
Karena Arteria ini seperti adik saya.
Saya kenal sama dia ini bukan kenal setahun dua tahun gitu.
Saya pikir sama-sama dari PDI Perjuangan.
Tujuan saya cuma, yuk damai aja lah gini-gini.
Pikiran saya sebelum saya telepon Arteria.
Nah, setelah saya telepon dengan Arteria.
Artinya beranggapan kayaknya saya backing.
Nah, ini salah lagi.